Tol Cikampek hingga Kali Kangkung kini ramai dibahas karena menjadi salah satu titik kepadatan arus mudik 2000.
Kita perbarui informasi situasi terkini di gerbang tol Kalikangkung, Jawa Tengah.
Bersama produser lapangan CNN Indonesia ada Damar Sinuko.
Damar, sepertinya di belakang Anda antrian kendaraan sudah cukup panjang di gerbang tol Kalikangkung.
Apakah jumlah kendaraan memang sudah meningkat dibanding kemarin?
Ya, selamat sore Taufik. Jadi pemandangan seperti ini sempat terjadi pada pukul 10 sampai 11.30 lalu.
Kemudian berangsur berkurang, nah kemungkinan para pemudik berada di rest area untuk beristirahat ataupun melanjutkan sholat Jumat.
Kemudian pukul 14 tadi, ini terus kendaraan mulai kembali dan terjadi kembali ketika keluar dari gerbang tol Kalikangkung.
Terjadi ketersendatan arus karena adanya penyempitan jalur.
Dikarenakan ruas jalan tol Kalikangkung ini ditutup untuk arah dari Semarang ke Jakarta.
Sehingga hanya berlangsung satu arus saja dari Jakarta ke Semarang.
Ya, itu artinya apakah akan ada antisipasi lain selain menutup jalur dari arah lain menuju ke Kalikangkung?
Begitu, gerbang tolnya akan seluruhnya dibuka untuk pemudik.
Dari arah Jakarta atau bagaimana?
Ya, saat ini pihak Jasa Marga Tol Semarang Batang telah membuka semua pintu gate yang berjumlah 21 gate.
Ditambah dengan beberapa petugas yang membawa mobil rider.
Jadi satu gate bisa dilakukan transaksi 2 sampai 3 kendaraan.
Masih ada juga tambahan portable, ya ini yang telah disiapkan sebelumnya.
Untuk mengantisipasi adanya penumpukan atau antrian ketika masuk gerbang tol Kalikangkung Semarang sendiri, Taufik.
Sementara itu saat ini kondisinya di gerbang tol Kalikangkung Semarang ini tengah gerimis.
Ya, para pemudik hati.
Ketika akan memasuki gerbang tol Kalikangkung karena ada terjadi one way yang kemudian dipecah menuju ke masing-masing gate pintu tol.
Nah, dari pantauan Anda sejauh ini sudah berapa jauh antrian kendaraan dari gerbang tol Kalikangkung ini?
Apakah sudah melebihi 2 km atau 3 km?
Kalau ketersendatan dari keluar dari gerbang tol Kalikangkung ini hanya berkisar pada 1 km.
Itu hanya terjadi karena ada bottleneck aja saja karena atau penyempitan jalur.
Kemudian berhasil terurai dengan adanya keberadaan petugas aparat kepolisian yang mengatur dan untuk bergantian mereka yang akan menuju ke satu titik ini.
Keramaian kepadatan sendiri juga terlihat di akses ke luar.
Atau masuk Kota Semarang.
Jadi ketika pintu dari ruas tol ini masuk ke jalan raya Pantura,
Tadi kepadatan sehingga beberapa persimpangan terpaksa harus ditutup oleh petugas.
Sehingga menghindari kendaraan terjadi antrian di kota.
Nah, tadi Anda sempat mengatakan bahwa sebagian kendaraan mungkin saat ini masih tertahan di rest area dan masih dalam perjalanan menuju sebelum akhirnya tiba di gerbang tol Kalikangkung.
Apa yang ingin Anda imbau kepada para pemudik?
Tiba di gerbang tol Kalikangkung agar bisa terhindar dari antrian atau kemacetan begitu?
Ya, beberapa kali di gerbang tol Kalikangkung Semarang ini terjadi ketersendatan hanya dikarenakan para pemudik ini salah atau tidak cukup saldo e-tolnya sendiri.
Jadi para pemudik yang masih berada di rest area sebelum pintu tol Kalikangkung diharapkan mengecek saldo dari e-tol sendiri.
Karena satu kali.
Kendaraan ini akan memicu antrian di berikutnya.
Sehingga dikhawatirkan ini yang akan hal-hal ini yang akan mengakibatkan antrian atau penumpukan panjang, Taufik.
Baik, terima kasih laporan Anda Damar Sinuko dari Gerbang Tol Kalikangkung, Jawa Tengah.
Selamat kembali bertugas.